Ya, kali ini ada sebuah video yang menunjukkan aksi koboi seorang pengemudi di kawasan Bukit Maribaya, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, yang akhirnya viral di media sosial.
Diduga pelaku ini adalah seorang polisi yang beradu mulut dengan seorang warga sambil menodongkan senjata api.
Ya, ini sangat tidak terpuji sekali ya.
Dari keterangan warga, pelaku aksi koboi berselisih dengan seorang warga berkebutuhan khusus yang berprofesi sebagai tukang parkir alias Pak Ogah.
Video aksi koboi seorang pengendara mobil yang berselisih dengan warga sambil menenteng senjata api ini viral di media sosial.
Peristiwa ini terjadi pada Minggu 30 Juni lalu di Bukit Maribaya, Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Pelaku yang menenteng senjata api berselisih dengan seorang warga berkebutuhan khusus yang bertindak sebagai Pak Ogah saat lalu lintas padat.
Kemarahannya memuncak dan pelaku mengacung-acungkan senjatanya ke arah masyarakat umum hingga menimbulkan keresahan dan ketakutan.
Seorang warga di lokasi kejadian sempat mencoba.
Melerai perselisihan tersebut.
Ia mengungkapkan saat berusaha dilerai, pelaku mengaku bahwa dirinya seorang polisi.
Dengan adanya kejadian ini, Kapolsek Lembang Kompol Sutarman langsung melakukan penyelidikan.
Mengenai perkembangannya, kami nanti akan sampaikan kembali sampai saat ini.
Karena kami sendiri tahunya adalah dari Mensos.
Polisi hingga kini masih bekerja untuk memastikan kebenaran video tersebut.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.